Kabupaten Pamekasan memiliki banyak sentra batik.
Pasar 17 Agustus misalnya. Pasar yang satu ini bisa ditemui beragam batik.
Beragam corak batik berjejer di deretan pertokoan sisi bagian tengah.
Salah satunya batik tulis Pamekasan.
Batik jenis ini juga bisa ditemui di Kecamatan Propo, tepatnya di Desa Toket.
Desa yang satu ini dijuluki Kampung Batik lantaran masyarakatnya gemar membatik.
Batik tulis sangatlah beda dibandingkan batik cetak.
Batik tulis memiliki karakteristik tersendiri dan kental dengan unsur seni.
Butuh keterampilan khusus untuk menjadikan sebuah kain berubah menjadi batik yang cantik.
Mulai SD kelas 3.
Kelas 3. Itu sudah bisa batik.
Kalau garap satu kain itu berapa?
Hari, Mbak, untuk ngemal gitu?
Dari kecil membatik suka dukanya yang bisa membantu orang tua. Ya.
Nggak bisa main metik terus gitu.
Proses pembuatan batik tulis tidak secepat batik cetak.
Karenanya butuh kesabaran dalam membuatnya.
Selanjutnya dilakukan proses pewarnaan.
Kain yang sudah dilapisi tetesan malam.
Dicelupkan ke dalam wadah panjang yang telah diisi zat pewarna.
Sambil diaduk perlahan hingga rata.
Kain ditiriskan dan dikeringkan.
Proses pewarnaan awal memang tidak begitu tampak.
Warna akan muncul setelah kain dilarutkan menggunakan zat kimia dan dicelupkan dengan air yang bersih.
Setelah itu, kain barulah dikeringkan.
Meski warna mulai muncul, proses ini masih harus dilakukan perendaman dengan air panas.
Untuk meluncurkan sisa malam dan dicuci.

Sudah jadi. Sangat indah, bukan?
Batik tulis kini tidak hanya sebatas pada pakaian.
Namun juga berkembang pada selendang maupun kerudung.
Pemerintah kabupaten setempat terus mempromosikan batik tulis Pamekasan.
Demi mendorong perekonomian kreatif masyarakat.
Mulai dari promosi seluruh mobil dinas di branding batik.
Terus kemudian yang kedua.
Beberapa inovasi lain di antaranya adalah.
Mewajibkan kepada seluruh ASN.

Dan di hari yang lain memakai selendang batik.
Dan memakai jilbab batik bagi yang perempuan.
Di samping juga beberapa promosi event tertentu.
Kita senantiasa menjadikan batik Pamekasan ini sebagai bagian dari yang idol yang kita miliki.
Yang terakhir ini termasuk kita membagikan semacam selendang kecil.
Untuk seluruh peserta Miss Universe di Amerika.
Bagaimana? Anda tertarik dengan batik tulis Pamekasan?
Ahmad Zaini, Pamekasan, Jawa Timur.